Usai divonis 9 tahun penjara.
Jaksa penuntut umum langsung melakukan banding terhadap
Hakim Pengadilan Negeri Kota Kediri.
Jaksa menilai hukuman Sony terlalu ringan.
Jaksa sebelumnya menuntut Sony.
Dijatuhi hukuman 13 tahun penjara.
Jaksa penuntut umum menyatakan banding atas vonis 9 tahun penjara.
Serta denda 250 juta rupiah untuk Soni Sandra.
Vonis kepada terdakwa kasus pelecehan seksual terhadap anak-anak itu.
Lebih ringan 4 tahun daripada tuntutan jaksa.
Ketidakpuasan terhadap vonis juga dinyatakan keluarga korban.
Keluarga menyatakan vonis bagi pengusaha terkemuka Kediri itu terlalu ringan.
Padahal korban menjadi trauma, sakit dan menjadi tertutup.
Setelah vonis di Kota Kediri,
Sony dijadwalkan menjalani sidang di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Pada 23 Mei mendatang dengan kasus serupa.
Tapi dengan empat korban berbeda.
Kuasa hukum Sony menyatakan ada unsur pemerasan oleh LSM terhadap kliennya.
Ia juga menyatakan.
Pengadilan negeri di kota dan kabupaten seperti berlomba dalam memberikan tuntutan.
Hakim Pengadilan Negeri Kediri pada Kamis 19 Mei menyatakan.
Sony terbukti melakukan tindak melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak.
Ia terbukti menyetubuhi tiga bocah di bawah umur.
Bahkan satu korban di antaranya masih duduk di bangku SD.